Dan pada tahun 2019 lalu Direktur Operasional Sriwijaya Air Kapten Fajar Semiarto merekomendasikan agar Sriwijaya Air stop atau berhenti untuk melakukan penerbangan karena rentan terhadap masalah keselamatan.
Lalu kemudian apa saja polemik yang terjadi saat itu? Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan mantan Direktur Operasional Sriwijaya Air, Kapten Fajar Semiarto.
Selamat sore, Pak Fajar.
Ya, tentunya turut berduka cita juga kita rasakan ya terhadap para keluarga dari korban yang tadi juga sudah diidentifikasi, yaitu Oki Bisma.
Pak Fajar, sebelum kita membahas lebih jauh terkait ketika Anda menjabat, saat itu apa alasan Anda untuk meminta manajemen dari Sriwijaya Air untuk menghentikan sementara operasional?
Bisa Anda mendengarkan suara kami dari studio?
Pak Fajar, bisa Anda jelaskan, Kapten, bagaimana terkait dengan alasan Anda saat itu untuk meminta manajemen agar Sriwijaya Air stop operasional?
Oke, di kesempatan yang baik ini, izinkan saya untuk pertama-tama ikut berduka cita atas musibah yang terjadi.
Terutama kepada para keluarga korban, baik itu awak pesawat maupun penumpang di nomor penerbangan SJ182 dan tentunya bagi perusahaan Sriwijaya Air.
Terkait dari pertanyaan tadi, kira-kira bisa diulang kembali, Mbak?
Saat itu di tahun 2019 Anda menyampaikan begitu saran agar saat itu Sriwijaya Air.
Untuk di stop operasional sementara.
Saat itu apa alasan Anda mengajukan saran terhadap manajemen?
Oke, terima kasih.
Waktu itu, waktu 2019 medio sekitar September, kondisi kita selalu mereview safety dari maskapai.
Dan dari divisi safety.
Waktu itu.
Menyatakan bahwa HIRA atau Hazard Identification Risk Analysis menunjukkan waktu itu angka kurang baik atau warnanya.
Kita biasanya kasih color code sama angka, kalau nggak salah 4A itu merah warnanya.
Nah, apa artinya angka dan juga warna merah ini?
Artinya kalau kita tetap melakukan operasional penerbangan.
Yang selamanya berjalan itu akan beresiko terhadap operasi penerbangan itu.
Artinya bisa saja sewaktu-waktu karena ketidaksiapan dari spare part, kemudian maintenance personal.
Karena waktu itu kebetulan.
Kita kerjasama dengan GMF atau Garuda Maintenance Facility itu sedang dihentikan.
Jadi itu alasan saya untuk melakukan review dan juga masukan ke board of directors.
Kemudian Kapten Fajar, Anda juga sempat mengajukan pengunduran diri, kemudian ditolak dan kemudian diangkat menjadi pelaksana tugas sementara begitu ya.
Direktur Utama Sriwijaya Air saat masa transisi.
Nah, kemudian apa yang langsung Anda lakukan saat itu?
Oke, waktu itu yang saya lakukan adalah.
Secepatnya saya cari untuk pengganti GMF.
Atau Garuda Maintenance Facility.
Untuk memastikan seluruh operasional.
Dari maksud kami pesawat-pesawat.
Yang ada di Sriwijaya Air itu adalah.
Airworthy atau layak terbang.
Dan kemudian saya juga melakukan review manajemen.
Terhadap kondisi yang waktu itu memang kurang baik.
Dari sisi tekanan finansial.
Saat itu pas kondisi adalah low season.
Dan revenue kita turun.
Kemudian ada.
dan kemudian ada penghentian kerjasama
Dengan GMF sebagai maintenance provider.
Dan apakah kemudian finansial dari Sriwijaya Air itu
Kemudian cukup membaik begitu, Pak Fajar?
Waktu itu sampai akhirnya saya.
Mengambil beberapa keputusan itu.
Kita bisa.
tentunya kita bisa mengembalikan kita
Tentunya.
Dengan tadinya kita memiliki.
Sekitar segitu ya, saya angka-angkanya udah lupa.
Otomatis dengan kita harus melakukan efisiensi.
Kita menerbangkan mungkin sekitar antara.
10 sampai 11 pesawat.
Jadi kita banyak pangkas rute.
Nah, dengan banyak pangkas rute,
Mengakibatkan kita juga harus.
Membayar penalti terhadap rute-rute yang kita batalkan.

Kita pindahkan.
Dan kemudian ini jika masalah keuangan.
Juga ini akan mempengaruhi terkait dengan
Nah, Pak Fajar, menurut Anda

182 saat itu masuk dalam
Pemeriksaan internal yang Anda ajukan saat itu?
Saya tidak mau mengomentari.
SJ 182 saat ini ya Mbak.
Karena yang lebih berkompeten.
Adalah tentunya direktur.
Waktu itu kalau laik terbang.
Waktu itu saya bilang antara 10 sampai 11.
Dan yang tidak.
Ya tidak akan diterbangkan.
Dan ini memang.
Nafasnya itu adalah safety.
Kita punya jargon safety.
Tapi itu udah jadi nafas kita.
Jadi kalau memang tidak safe.
Kita tidak akan terbangkan.
Pak Fajar, harapan Anda terkait dengan manajemen
Duka dan juga simpati.
Terhadap saat ini.
Manajemen dengan adanya musibah.
Dan doakan supaya.
Cepat bisa diselesaikan.
Saat ini sekarang sedang.
Baik oleh KNKT, Basarnas.
TNI, Polri, dan seluruh stakeholders.
Apa yang menjadi
Kendala cepat atau bisa.
Untuk membuka tabir.
Kecelakaan yang terjadi.
Kemarin waktu hari Sabtu.
Baik, terima kasih.
Kapten Fajar Sumiarto, mantan Direktur
Operasional Sriwijaya Air telah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Dan terkait percakapan kami dengan Kapten Fajar tadi, kami juga berusaha untuk menghubungi pihak Sriwijaya.